Kalau inget kejadian semalam, Put.
Ibu tuh gak rela Pak Alex begitu ke kamu, sayang.
Tapi di lain sisi ibu juga gak tega lihat kamu sedih mikirin pangeran.
Pangeran tuh selalu ada di rumah sakit.
Walaupun ibu usir, gimana caranya dia akan tetap nungguin kamu, Put.
Putri itu orang pertama yang ditelepon polisi.
Jadi sebenarnya Bapak di mana saat musibah menimpa pangeran?
Berani benar kalian ngomong seperti itu sama saya.
Kalian pikir kalian siapa? Kalian belum tahu siapa saya.
Saya nggak peduli Bapak siapa.
Yang jelas saya nggak akan terima.
Anak saya diperlakukan kasar, Pak.
Sebaiknya kalian semua pergi dari sini sekarang.
Atau perlu saya panggil security untuk usir kalian?
Sabar ya, Put.
Ini yang ibu takutin dari awal, sayang.
Makanya ibu selalu wanti-wanti kamu kan untuk jauhin pangeran.
Aku cuma gak mau kalau terjadi sesuatu sama pangeran.
Aku gak ada di sisi dia.
Aku pengen dampingin pangeran, Bu.
Ibu bisa ngerti perasaan kamu, sayang.
Kita cuma bisa berdoa.
Bener kata nyokap lu, Put.
Mendingan sekarang gue antar pulang ya.
Daripada Om Alex keluar lagi terus caci maki lo lagi.
Tugas kamu di sini udah selesai.
Karena Pak Alex kan udah datang.
Lagian kalau Pak Alex keluar, kita masih ada di sini.
Pak Alex bisa nggak terima dan kita diusir lagi.
Biar ini jadi yang terbaik buat lo.
Rasanya berat banget.
dalam keadaan yang terbaik untuk saya dan tante nawang
di kondisi kayak gini
Pasti akan jadi masalah.
Gue cuma bisa berharap.
Lo baik-baik aja, Pangeran.
Dan gue yakin.
Lo bisa ngelewatin semuanya.
Baru ya saya.
Pak Ramon, Pak Ramon, Pak Ramon, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Raymond, Pak Raymond, Pak Raymond, Pak Raymond. Tolong jangan deket-deket ya. Ngomongnya satu-satu, ngomongnya satu-satu. Bentar, Pak Raymond. Pak, gimana tanggapan Bapak dengan video anak Bapak yang sudah viral?
Mengingat anak Bapak adalah seorang influencer.
Apakah ini akan berpengaruh dengan bisnis Bapak?
Kira-kira tindakan apa yang akan Bapak lakukan terhadap anak Anda?
Saya akui kalau saya salah mendidik anak.
Sebagai orang tua Melia Arkandini.
Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya atas pihak yang dirugikan.
Begitu juga dengan anak saya.
Dia harus terima konsekuensinya.
Dia harus tanggung jawab.
Nah, sebagai influencer,
Harusnya dia bisa memberi contoh kepada masyarakat yang baik.
Dan saya menyesali atas perbuatan anak saya.
Daddy harap kamu bisa belajar dari kesalahan kamu.
Dan gak mengulanginya lagi.
Vi, tumben banget.
Sumpah deh, gue udah gak nonton TV lama banget.
Emangnya ada apa sih?
Oke, wait.
Sebagai orang tua Melia Arkandini.
Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya atas pihak yang dirugikan.
Begitu juga dengan anak saya.
Dia harus terima konsekuensinya.
Dia harus tanggung jawab.
Sumpah kok Daddy malah kayak gini sih?
Gue pikir ya Daddy bakal kasih pelajaran ke orang tuanya.
Ata atau Gia?
Sekarang dia malah bikin pengakuan kalau dia nyesel sama perbuatan gue.
Sumpah ini siaran langsung malu-maluin gue.
Tau gak sih?
Sumpah, I hate you.
Daddy kenapa jahat banget sih?
Sumpah gue benci banget.
Kasih jalan, kasih jalan.
tunggu pak tunggu pak
Tunggu, tunggu, Pak.
pak pak pak
Pak, tunggu, Pak. Pak, Pak, Pak, ada satu pertanyaan lagi, Pak.
Pak, saya ada satu pertanyaan lagi, Pak.
Kenapa Bapak sangat terkesan tidak membela anak Bapak?
Bukannya Mel anak semata wayang Bapak?
Dan kami tahu Bapak sangat memanjakan dan menuruti apa kemauannya.
Bahkan hashtag #CallMyDaddy sempat booming.
Itu gimana, Pak?
Aku juga mau tahu kenapa Daddy gak belain aku sekarang.
Semenjak ada cewek asongan sama ibunya.
Ini jadi berubah, tau gak?
Kok Daddy sekarang gak belain aku gara-gara si cewek asongan?
Kasih tahu mereka, Dad.
Saya jelaskan sekali lagi.
Walaupun anak saya adalah anak semata wayang saya.
Saya tidak membela Mel.
Dia harus terima konsekuensinya, apa pun yang terjadi.
Terima kasih.
Udah ya. Kalian.
Pak.
pak pak pak pak
Jalan.
Daddy kenapa jahat banget sih sekarang?
Aku udah gak punya siapa-siapa lagi.
Daddy udah gak sayang lagi sama aku.
Mau ke rumah sakit ya?
Emang kamu gak ingat kejadian semalam?
Kamu kan tahu kalau Pak Alex sudah ngusir kamu, sayang.
Kamu gak takut diusir lagi sama Pak Alex?
Keadaan pangeran itu di rumah sakit cukup parah.
Kalau bayangin kondisi dia.
Aku rasanya gak tega kalau nggak ada di deket dia, Bu.
Ibu boleh kan?
Aku pergi ke rumah sakit sebentar aja.
kalau ingat kejadian semalam bu
Kalau inget kejadian semalam, Put.
Ibu tuh gak rela Pak Alex begitu ke kamu, sayang.
Tapi di lain sisi ibu juga gak tega.
Lihat kamu sedih mikirin pangeran.
Apalagi waktu kamu sakit.
Pangeran tuh selalu ada di rumah sakit.
Walaupun ibu usir gimana caranya dia akan tetap nungguin kamu, Put.
Kalau kamu nekat mau pergi, Put.
Tapi kamu harus siap ya kalau ada kemungkinan apa pun.
Yang mungkin bisa nyakitin kamu juga.
Dan satu lagi ibu minta.
Kamu jangan pernah mau diinjak-injak siapa pun.
Kita bukan siapa-siapa sih, Put.
Kita masih punya harga diri, sayang.
Aku akan selalu ingat pesan ibu.
Ke rumah sakit sekarang.